Tinggal bersama di dalam rumah petak berukuran 3 kali 4 meter. Itulah yang
Dialami keluarga pasangan suami istri Khairul Anam dan Yunita Puji Lestari, warga Jalan
Bulak Rukem Timur, Surabaya, Jawa Timur. Ironisnya lagi, kelima anak mereka tak bisa melanjutkan
Sekolah lantaran penghasilan Khairul dan Yunita tak cukup bahkan untuk memberi uang transportasi.
Bagi anak-anak mereka berangkat sekolah. Sehari-harinya, Khairul bekerja sebagai pengamen.
Sementara Yunita berjualan lontong mie. Anak sulung mereka, Ferdi Rangga Pratama, yang kini berusia
Tahun putus sekolah sejak kelas 1 SMP. Kalau aktivitas sekarang.

Nomor 2. Pengen sekolah lagi nggak? Iya, pengen sekolah udah di. Kasus anak putus sekolah.
Ini langsung ditangani Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi. Kelima anak dibantu untuk kembali.
Sekolah terbuka, tapi ketika pandemi dia putus sekolah lagi. Jadi saya sampaikan putus sekolah mana. Nanti akan saya pantau sendiri. Dan ini alhamdulillah saya juga matur nuwun dengan kader Surabaya.
Wali Kota Surabaya juga menyarankan agar pasangan Khairul dan Junita mengikuti program keluarga berencana lantaran sudah memiliki 7 anak.
Keluarga yang masuk dalam kategori miskin ini juga mendapat bantuan bahan pokok.